Pesawat Susi Air jenis Pilatus Porter dengan registrasi PKBVM yang jatuh di daerah Kampung Duma, Kabupaten Mimika, Timika, Papua, Kamis siang ditemukan.
Tujuh korban yang terdiri dari satu pilot dan enam penumpang dinyatakan selamat.
Dari 7 korban termasuk pilot dan kru pesawat, 5 di antaranya dievakuasi ke Timika, Kabupaten Mimika untuk menjalani tindakan medis di RSUD Mimika.
Mereka dievakuasi menggunakan helikopter Caracal milik TNI AU dan tiba di Bandara Timika pada pukul 12.10 waktu Indonesia Timur.
Menurut Danlanud Timika Slamet Suharsono, walaupun selamat, kondisi luka korban cukup parah.
Kepala Kantor SAR Timika menyatakan dua korban lainnya tidak ikut dievakuasi karena merupakan warga Kampung Duma.
Crashnya itu ketika dia mau pulang dari Duma ke Timika.
Jadi pesawat airborne karena memang cuaca kurang mendukung juga.
Dia terbang kemudian terjadi crash.
Nanti sekali lagi dalam proses investigasi tidak bisa kita sampaikan karena apa.
Sekarang nanti ada tim yang akan menjawab perihal kenapa pesawat itu mengalami crash.
Hingga saat ini, penyebab jatuhnya pesawat Susi Air belum bisa diketahui.
Pesawat Susi Air dari Timika tujuan Kampung Duma, Kabupaten Paniai, jatuh pada Kamis pagi.
Pesawat tersebut mengangkut 7 orang, termasuk pilot.
Saiman, Timika, Papua.